3 hari lagi menjelang pelantikan Presiden dan Wakil Presiden terpilih periode 2019-2024, pengamanan di Komplek Gedung Parlemen DPR MPR RI mulai diperketat.
Penjagaan di komplek parlemen pun direncanakan akan menggunakan skema 4 lapis atau ring.
Segala aktivitas di luar acara pelantikan seperti aksi unjuk rasa telah dilakukan pelarangan hingga 20 Oktober 2019.
Akan ada penjagaan dari 30.000 aparat gabungan TNI dan Polri yang akan mengamankan jalannya pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih pada 20 Oktober mendatang.
Sementara itu, untuk menjaga keamanan jelang pelantikan Presiden, arus lalu lintas di ruas jalan menuju gedung DPR ditutup dan dialihkan dari tanggal 17 hingga 20 Oktober mendatang. Arus lalu lintas Jalan Gatot.

Untuk kendaraan dari arah Asia Afrika dibelokkan menuju Jalan Gerbang Pemuda.
Pengalihan arus juga terjadi di kawasan Palang Merah Timur, Jakarta Barat.
Kendaraan yang akan menuju Jalan Gelora diluruskan menuju Jalan Tentara Pelajar.
Di kawasan Slipi, kendaraan dari arah timur menuju ke barat mengarah ke lampu merah Slipi dan stasiun Palmerah ditutup.
Terakhir, arus lalu lintas dari tol dalam kota yang akan keluar di off-ramp Pulo 2 diluruskan ke arah Tol Tomang.